Badan Pengatur Jalan Tol atau BPJT telah mengeluarkan jadwal penerapan sistem one way pada masa libur Lebaran.
Sistem ini diterapkan untuk mengurai kemacetan pada masa mudik dan arus balik Lebaran 2022.
BPJT Kementerian PUPR siap melakukan rekayasa arus lalu lintas selama periode mudik Lebaran 2024.
Salah satu yang akan diberlakukan adalah sistem one way atau satu jalur atau satu lajur di ruas jalan tol Cikampek kilometer 47 sampai jalan tol Kalikangkung kilometer
Sistem one way ini direncanakan mulai diberlakukan pada tanggal 28 April hingga 8 Mei.
Pada hari Jumat 29 April, sistem one way akan diterapkan pada pukul 7 pagi untuk mengurai kemacetan.
Jadi dari hasil kesepakatan kita bersama, pemerintah memutuskan tanggal 28 April hari Kamis itu mulai jam 17 sampai jam 24 dilakukan one way traffic.
Mulai dari KM 47 Jakarta Cikampek sampai ke Kalikangkung.
Lalu berikutnya untuk hari Jumat, Sabtu, dan Minggu tanggal 29, 30 April dan 1
Mei 2022 dilakukan one way traffic mulai dari jam 7 pagi sampai dengan jam 20.